Kang Tisna itu hebat.
Mau mencoba cari usaha lain, gak cuma ngojek.
Kok jadi belain si Tisna?
Tati gak belain, cuma salut.
Apa abang gak pengen kayak Kang Tisna?
Biarpun sekarang udah alih profesi jadi tukang cuci motor.
Nyucinya jangan lelet kayak bawa motornya.
Baju gue basah.
Masih lama nggak?
Maaf bang, saya masih pemula.
Tapi saya janji saya akan bekerja sungguh sungguh.
Kalau Kang Tisna ngobrol terus, kapan selesai nyucinya?
Waalaikumsalam, ada apa, Be?
Maaf nih, gue cuma mau ngasih tahu.
Bulan depan semua kontrakan gua mau naikin.
Bu, kenapa Bu?
Ini katanya Babe bulan depan mau naikin sewa kontrakan.
Oh, seperti itu.
Berarti kontrakan Tati juga dong.
Kagak seperti itu, Mai.
Kontrakan si Ojak sama si Tati mah kagak gua naikin.
Masa gue tega sama si Tati sama si Ojak?
Yang gue udah anggap anak sama mantu sendiri.
At pangkalan sepi, saatnya dawet bertolak keliling ke kampung.
Dia Pur sakit? Ya nggak tahu. Emang saya pacarnya.
Bang, maafin Tati ya, belum sempat masak gara-gara tadi bantuin emak.
Yaudah dah, abang ke warung aja makan di luar.
Tati sekalian nitip ya, Bang.
Eh, di warung Pomumun mana ada rendang? Ada juga bakwan.
Gimana sih cuci motornya? Kok nggak bersih?
Tuh lihat, knalpotnya masih hitam bekas oli.
Velgnya juga nggak dibersihin.
Tapi harus ikut antrian.
Alih profesi.
Pas baru nyampe cucian motor.
Es dawet aku udah laris manis.
Duduknya masih ada, Pok?
Ada, lu mau makan sini?
Yang satu pakai bacem, yang satu bihun.
Kagak usah pakai bentak-bentak.
Dua jadinya nih.
Dari pagi masih nyuci motor.
Lu mau tahu?
Gue lapar banget.
Berisik belok dua.
Kalau saya minta izin sebentar untuk makan siang, boleh?
Nggak boleh, saya lagi buru-buru, ditungguin bos.
Kalau nggak boleh mah nggak apa apa.
Cuy, sebelum makan minum es dawet aku dulu aja, cuy.
Tahu ada kontrakan murah daerah deket deket sini nggak, Pok ya?
Nah, lu bukannya ngontrak di rumahnya Babe Rojali, Pur?
Soalnya bulan depan sewanya mau naik.
Maaf nih Pur, maaf banget ya.
Bukannya tuh rumah yang lu kontrak udah paling murah.
Nyari yang paling murah lagi.
Abang jadi keinget si Tisna.
Itu anak kayaknya udah putus asa banget.
Dari tukang ojek.
Jadi tukang cuci motor di tempat Pak Muklis.
Kok abang ketawa?
Masa dari tukang ojek tiba-tiba jadi tukang cuci motor?
Kalau menurut Tati.
Kang Tisna itu hebat.
Mau mencoba cari usaha lain, gak cuma ngojek.
Kok jadi belain si Tisna?
Tati gak belain, cuma salut.
Apa abang gak pengen kayak Kang Tisna?
Biarpun sekarang udah alih profesi jadi tukang cuci motor.
Nyucinya jangan lelet kayak bawa motornya.
Eh.
Baju gue basah.
Biarin, biar kamu tahu rasa.
Dua orang cupu lagi berantem.
Cupu yang satu kabur karena terkena semprotan cannon water.
Eh, kamu mau saya semprot juga?
Nih kamu rasain.
Tati minta maaf ya.
Bang.
ciee yang ngambek
abang mau kemana
Cie yang.

Abang mau ke
tidak ada yang bisa dikira
Mau ngojek.

tidak ada yang bisa dikira
Alhamdulillah.
Saya bantu, Bang.
Titip sebentar ya.
Emang mau ke mana cuy?
Saya dari pagi belum makan.
Titip ya, John.
Terus ini gimana, cuy?